Itu nama negara yang perang sama negara kita. Oh my gosh, kalian tuh nggak pernah nonton TV ya?
Global warming itu pemanasan global.
Itu terjadi karena suhu bumi itu naik karena emisi gas.
Oh, gitu ya. Lu mau main-main sama gua, huh?
Lu belum tahu gua lu. Sini gua tabok sekalian lu.
Hajar, hajar Mir. Masa lu takut?
tidur tidur tidur
Itu kejar. Lari, yuk. Lari, kejar.
Waduh. Mir, Mir, Mir, Mir, kabur, Mir, kabur, kabur.
Kejar, kejar.
Jangan macem-macem sama gue ya.
Gue nggak terima penghinaan ini ya.
Kamu bakalan masuk penjara, sok Mirna.
Eh, nah, diem, sok atuh kejar, kejar.
Sok lari, Mirna.
Lu lelet banget sih.
Lu mau ketangkap lagi apa?
Eh, lu berani bentak gua?
Lu nggak lihat gue pakai pakaian apa?
Nih sepatu lu ngeliat nih.
Hak tinggi lu.
Bisa lari nih lagi ginian.
Nih pakai lu.
Ya udah, copot tuh sepatu.
Susah amat sih lo.
Nah.
Ini dia orangnya.
Hei, sini, ini dia orangnya.
Jangan banyak ngomong.
Buruan lari.
Cepet, daripada ketangkep lo.
Di, tungguin gua.
Aduh, aduh, sakit.
Selamat, selamat, alhamdulillah.
Mir, akhirnya kita bebas dari manusia-manusia bego itu.
Syukur lu bilang.
Udah lu gak usah banyak ngomong deh.
Lo ikut gua. Kita cari tempat aman dulu.
Bahaya kalau terus di sini.
Alhamdulillah, gua kagak masuk penjara lagi.
Semua ini gara-gara lu, tau nggak?
Mestinya lu bisa nangkep si Opi tadi.
Sekarang kita keluar dari rumah.
Dari sekolahnya susahnya minta ampun.
Udah gak ada orang kan ya?
Makanya lu sekali-sekali pakai otak lu biar pintar dikit.
Lu dipelihara soalnya lu.
Lo emang lebih pintar dari gue.
Tahu aja lo tempat yang enak berduaan di sini.
Dalam keadaan begini masih ngeres aja otak lo.
Nih, lu pakai ini.
Kita ganti baju.
Mau ganti baju.
Ya, lihat tipis-tipis dikit kagak kenapa-napa kan?
Sekarang kita mau ke arah mana nih?
Lo kenapa sih?
Lo jangan pakai bahasa isyarat gitu dong.
Gak ngerti gua.
Lo lagi kenapa sih? Hah?
Udah, jangan bercanda.
Gerbang bego.
Oh, ke gerbang.
Bilang dong dari tadi.
Bodoh ikut gua.
Udah gak bisa lagi.
Jangan banyak kayak gitu ah.
Manja apanya? Gue tuh capek tau gak sih?
Gue kepanasan, gue gak bisa nafas.
Kok gue pingsan gimana?
Yaudah, sekarang mau gimana?
Pokoknya gue mau balik lagi ke theater.
Gue belum main peran gue, tau gak sih?
Aduh, apaan sih?
Takutnya kalau kita ke sana lagi, yang nyulik Opi nanti masih dalam gedung kreator.
Ya mendingan kita tunggu aja deh.
Gak bisa nafas ya? Ya udah.
Kalau gitu mendingan gue kasih nafas buatan, mau nggak?
Eh, jangan, jangan, bau jengkol.
Daripada lu bawa mayat.
Sembarangan banget sih ngomongnya.
Pokoknya gue mau balik lagi ke theater.
Kalau enggak ya udah kalian lari aja.
Gue gak mau, gue pergi.
Mendingan aku gendong.
Aku kuat kok.
Eh, mendingan gue aja yang gendong.
Apaan dia nggak ada tenaga.
Gue nih begini gini.
Nah, ini apaan nih?
Gue bisa jalan sendiri tau.
Gue gimana?
Kalau nyapu yang bener dong.
Jangan bikin orang pada bengek.
Tahu nggak sih?
Atuh eta mah penjahat.
Gancang buruan.
Lari buruan.
Kenapa sih pada cepet-cepet banget jalannya?
Udah tau susah pakai baju kayak ginian.
Itu bukannya nama stasiun TV?
Global warming itu nama negara yang perang sama negara kita.
Oh my gosh, kalian tuh gak pernah nonton TV ya?
Itu terjadi karena suhu bumi itu naik karena emisi gas rumah kaca. Pokoknya it's not cool.
Rumah kaca tuh bisa ngegas.
eh dik aja
Ih, pokoknya aku mau pacar-pacar aku ikut kompetisi ini. Karena aku nggak mau kalian nggak.
Semua harus pintar, harus genius.
Oh, jangan salah.
Lucky nih selain calon aktor, Lucky juga jenius orangnya.
Gue akan buktiin kalau gue adalah cowok idaman lo.
Gue adalah cowok jenius.
Aduh, udah deh.
Mendingan sekarang kita balik ke gedung teater.
Kamu teh teu nanaon?
Dik, lu lihat gak tuh, Dik?
Si Mary sekarang punya pacar rupanya.
Waduh, gawat nih, Di.
Kalau sampai dia merit bisa-bisa habis tuh harta dimakan sama laki palsu tuh.
Gak bisa didiemin nih, Di.
Kudu dicegah nih, Di.
Lo harus cari caranya supaya harta itu nggak lari ke laki-laki itu.
Mendingan lari ke gue, ya kan?
Waduh, gawat nih.
Sampai jumpa.